Kok capek kerja?
Itu barusan gue liat lo nangis.
Coba lu jelasin kenapa lu nangis.
Gak perlu dijelasin.
Kamu gak bisa kayak gini terus, Bimo.
Kamu harus bisa ngertiin aku.
Dan jangan buat aku jadi bingung di posisi kayak gini.
Dan jangan buat pekerjaan aku jadi terancam karena kamu.
Bagaimana caranya aku hancurin Mas Bram?
Dia nggak boleh sama anak itu.
Aku harus cari cara untuk mereka berdua.
Gadis itu belum jadian sama cowoknya.
Siapa tahu kalau aku kenalin ke Bimo mereka akan saling suka.
Kamu lagi sibuk gak ya?
Oh enggak, gak sibuk.
Emangnya ada apa ya, Tante?
Gak ada apa-apa sih.
Cuman tante pengen ngajak kamu ketemu di mana gitu supaya kita bisa ngobrol-ngobrol.
Yaudah, kalau gitu sampai ketemu di sana ya, Tante.
Dina, cerita dong sama tante.
Gimana kelanjutan hubungan kamu sama cowok yang kamu beliin jaket itu?
Aduh, gimana ya, Tante?
Tapi belakangan ini dia agak menjauh gitu dari aku.
Udah gitu susah banget kalau misalkan dihubungin.
Padahal aku suka banget sama dia.
Oh iya, tapi by the way aku belum pernah ngasih tahu.
Mukanya sama tante ya?
Kasih tau ya.
Loh, Tante.
Ya ampun, Dina.
Ini kali ya yang dibilang orang itu adalah.
Cowok yang kamu suka itu.
Yang ada di foto itu.
Ya, ya ampun, tante serius?
Ya ampun, apa, aduh.
Aduh serius Tante, kayaknya kok kita emang jodoh kali.
Ya mungkin aja kalian emang jodoh beneran.
Tante akan buat kamu deket sama Bimo.
Makasih banyak ya, Tante.
do po re kereja mah yang bongong sih
Eh, eh, eh.
jantung bener nung jangan bongong
Kok capek kerja?
Gak perlu dijelasin, orang aku gak nangis.
Jalan aja gak bener.
Untung gue gak kenapa-napa.
Iya, nanti janji kerja bakal lebih benar kok.
Ngapain pada ngeliatin?
Emang ada yang harus diliatin?
buru buru amat tuh mau pulang
Udah waktunya pulang.
Sebenernya orang lagi ada masalah apa sih?
Tadi sampai nangis gitu ya?
Oh, capek banget tuh gue ya.
Pulang-pulang kerja, makanan cuman kayak gini, gimana sih si Aida?
Aduh, bentar, bentar, bentar.
Lu tuh gimana sih? Hah?
Laki pulang kerja, lu nyiapin makanan kayak gini cuma telur sama nasi.
Ini juga tau sama nasi goreng tuh gak?
Itu ngutang di warung tau gak?
Siapa lagi gedor-gedor pintu?
Buka pintu sana.
Lo sana bukain pintu.
Gue yang laki, gue yang disuruh.
Siapa sih ini yang gedor-gedor?
Saya datang ke sini mau nagih uang kontrakan.
Ini udah telat 3 hari.
Pak, kan baru telat 3 hari.
Duitnya belum ada.
Kalau begitu kalian keluar dari rumah ini.
Ya ampun Pak, kejam banget sih Pak.
Kan belum telat sebulan.
Kalian ini kebiasaan ya.
Saya sudah bosan nagih uang kontrakan ke kalian.
Selalu kayak begini.
Sekarang begini aja.
Mau bayar sekarang atau angkat kaki dari sini?
Bimo, kamu kok buru-buru banget sih?
Kamu ke sini dulu sarapan sama mama.
Dia mau sarapan di kampus aja, mah.
Kamu tuh kenapa sih?
Masih kesel sama mama?
Udah.

Dia teman satu kampus kamu.
Yang waktu itu pernah Mama ceritain ke kamu loh.
Yang dia nganterin dompet mama yang ketinggalan di butik.
Baik banget anaknya ya.
Mama gak sangka ternyata kamu kenal sama dia.

todah n lim